Bisa dicari nanti. Sekarang mending lu balik deh. Kasihan.
Nyokap lo, dia pasti nungguin di rumah. Lo itu masih punya nyokap. Lo harus anggap dia ada dong. Jangan anggap kayak gini. Lo lihat gua, Mon.
Nyokap gue udah gak ada. Tapi di hati gue yang paling dalam, gue pengen nyokap gue itu. Bentar, bentar, Pan.
Kamu di mana, Nak?
Lagi di jalan.
Tante, ini lagi sama Ivan.
Oh, kamu lagi sama Ivan ya?
Gak sama Mondi.
Boleh minta tolong gak cariin Mondi?
Seharian dia nggak ada kabar.
Emang tante gak kontak Mondi gitu?
Tante teleponin juga gak ada kabar sama sekali.
Yaudah deh, Tante.
Ntar aku sama Ivan cobain cari Mondi ya.
Soalnya dari tadi pagi sih.
Sama aku juga.
Iya, tolong ya, Oki.
Iya tante, sama-sama.
Yuk, cari lagi.
Bella, kamu tolong telepon sekretarisnya Pak Moro ya.
Tolong bilang dinner meeting kita malam ini itu di cancel besok aja.
Loh, lalu bagaimana Pak dengan meeting PT Arta sore ini, Pak?
Aduh, saya lupa tuh.
Tolong kamu telepon pending aja besok ya.
Oh gitu ya.
Pokoknya hari ini saya nggak mau diganggu apa-apa.
Kalau gitu saya permisi ke ruangan ya, Pak ya.
Aduh, siapa lagi nih?
Ada apa yang nelfon sore-sore begini?
Ya, halo Pak Fuadi, selamat sore.
Kamu di kantor ya?
Bagaimana sore ini kita bisa ketemu?
Karena saya mau ingin tahu kerjasama kita dengan perusahaan Pak Endro.
Aduh, maaf sekali, Pak.
Bagaimana kalau kita pending besok pagi?
Ini kan proyek besar loh.
Maaf Pak, tapi sore ini saya ada.

Kamu lebih mementingkan urusan pribadi daripada pekerjaan.

Ajukan ke Dewan Komisaris biar kamu diganti.

Silahkan Bapak lakukan kalau menurut Bapak itu yang terbaik untuk perusahaan.
Saya sudah terlambat.
Kenapa lagi dia telepon sore-sore, bukan dari siang?
Aku kan udah gak bisa ketinggalan ini.
Babak penyisihan aku udah lewat.
Aku harus hadir buat Boy.
Kalau untuk urusan rejeki.
Kan bukan dari Pak Fuadi.
Itu semua dari Allah.
itu semua dari allah
Pekerjaan itu hanya perantara.
Kalau sudah rezeki kan.
Aku bisa ikhtiar cari cara yang lain.
Misi Bu, Ibu pernah lihat cewek ini nggak, Bu?
Wah, nggak lihat tuh, Dek.
ada yang gak ada yang lihat ya
Barangkali pernah lewat sini.
Sama.
Itu Mondi, Ki, Ki, Ki.
Pan, pan, pan, pan, Pok.
Ke mana aja sih?
Gue nyari Raya lagi.
Gue sampai sekarang gak bisa nemuin dia.
Gue gak tahu dia ada di mana sampai sekarang.
Dia nyariin lo.
Mending lo balik aja dulu.
Lu suruh gue balik.
Raya aja belum ketemu sampai sekarang.
Gue masa suruh balik?
Gue santai-santai di rumah gitu.
Raymond, kok lo gini sih sama gue?
Udah, apaan sih kalian berdua?
Malah jadi berantem kayak gini.
Mon, apa yang dibilang Ivan tuh bener, Mon.
Dia cuma nyampein pesen nyokap lo doang.
Karena lo dihubungin susah banget.
Pikiran gue lagi kusut banget.
Sorry, tadi gue kebawa emosi, Ki.
Ya, nyokap lu sih.
Nyuruh lo balik, Mon.
Soalnya dia kepikiran.
Mending lu pulang deh.
Kasian dia juga pasti sedih, Mon.
Terus Raya gimana?
Mon, Raya kan masih bisa dicari nanti.
Sekarang mending lu balik deh.
Kasian nyokap lo.
Dia pasti nungguin di rumah.
Lo itu masih punya nyokap.
Lo harus anggap dia ada dong.
Nyokap gue udah gak ada.
Tapi di hati gue yang paling dalam.
Gue pengen nyokap gue itu ada.
Masih panas.
Kayaknya masih Neng diculik ya.
Astagfirullah, si Neng diculik, Bah.
Nu saha diculikna?
Ya sama gerombolan-gerombolan yang gelut sama kalian.
Apa maksudnya sih Neng diculik?
Kan si Neng teh kabur, bukan diculik. Heeh.
Jadi bingung lagi ya.
Kalau si Neng diculik.
Dari kemarin, dari tadi juga pasti ada yang nelfon minta tebusan ya.
Eh, Dung, mungkin saja si Neng diculik.
Maksud berbuat jahat.
Ieu mah geus mah aduh.
Ini naon naon sudah, udah.
Ya tuh, bikin pusing.
Udah ini mah nggak nyambung ah.
Ciparusuh. Abah.
Terus cara mancingnya kumaha?
Ketika mereka keluar, saya akan tangkap satu.
Saya akan gali informasi semua.
Integrasi, diwawancara.
Mereka itu licik, lain hiji dua.
Pasti banyak kan nyerang abah teh.
Dua setan tilu binatang di hadapan orang buat Neng mah.
Boy dan bener bener bener. Demi.
Anak bro.
Gak ada kabarnya lagi.
Apa aku telepon Oki lagi aja ya?
Gue tanyain sama dia udah ketemu belum sama Mondi.
Ya Allah, Mondi, kamu ke mana aja gak ada kabar?
Diteleponin juga gak diangkat.
Mondi emang dari tadi gak sempet ngecek HP.
Mondi kepikiran Raya terus.
Mondi nyari Raya ke sana sini.
Jadi nggak sampai lupa kalau mama harus dikabarin.
Yaudah, kamu duduk dulu, Mama mau bicara.
Dan prihatin dengan keadaan Raya.
Tapi kita sama-sama berdoa.
Supaya Raya cepat ketemu.
Dan dia gak kenapa-napa.
Nanti kalau Raya sudah ketemu.
Mama minta sekali sama kamu.